Kalau kau biarkan, maka akan banyak jatuh korban tak berdosa.
Aku terpaksa harus menggunakan jurus Belhara.
Tubuhnya membelah jadi tujuh.
Aku tidak ingin dikurung di sini lagi.
Tempatmu memang di sini, perempuan liar.
Agar kau merenungi semua kesalahanmu.
Aku ingin keluar dari sini.
Aku akan memperbaiki semua kesalahanku.
Aku tidak ingin di sini.
Tidak semudah itu orang percaya padamu.
Kali seseorang kehilangan kepercayaan dari orang lain.
Akan sulit mengembalikan kepercayaan itu.
Benar kata Nyi Rompang.
Kamu wanita yang pandai bersandiwara.
Aku tidak ingin dikurung di sini.
Aku akan memperbaiki semua kesalahanku.
Tuh mau ke guru ih.
Jangan deket-deket Raden.
Oh, memangnya guru lagi apa sih?
Itu tuh Raden lagi sholat, Neng.
Iya, tahu guru lagi sholat.
Lagi sholat sunnah duha, Neng.
Kalau sholat sunnah itu.
Kalau dikerjakan mendapatkan pahala.
Kalau tidak dikerjakan tidak apa-apa.
Pingin tahu aja we atuh.
Sholat sunnah itu bukan tidak harus dikerjakan, Paman.
Jika ada waktu, kita bisa saja mengerjakannya, Paman.
Karena banyak sekali keutamaan-keutamaannya, Paman.
Keutamanya apa tuh, Raden?
Di antaranya Allah akan menggugurkan dosa kita, Paman.
Paman.
Dan kita akan dilapangkan rezeki kita, Paman.
Dan Allah akan memberikan kecukupan untuk kita.
Kalau gitu mah Ki Amin mau rajin sholat duha.
Biar dapat uang banyak, Raden.
Kita beribadah kepada Allah.
Bukan untuk kekayaan.
Tetapi untuk mendapatkan ridho dari Allah.
Maka Allah akan memberikan semua kebutuhan untuk kita.
Nah, tuh dengerin aki-aki.
Sini Raden, paman bantuin. Udah, Paman? Udah? Sudah.
Belum, Raden. Ya, Kiaman.
Carmuk singkatan.
Kamu telah berbuat kurang ajar padaku.
Menjadi anak buah kita untuk menyerbu.